Baik, gue pinjam setoran lu bentar ya.
Aduh, gimana ya?
Soalnya kita lagi ketat banget nih.
Serang kita kurang terus lah.
Yaudahlah kalau gitu.
Lu mau ke mana?
Gak ada nih gini, lepas nggak?
Lu mau ke mana?
Maaf banget nih Lale.
Soalnya kata bos besar, lu harus ikut kita ke base camp.
Oh, lu berani sama gua sekarang gitu, ha?
Antum kumpulkan semua jamaah pengikut kita.
Buat apaan, Syekh?
Antum tidak akan faham.
Ilmu antum masih jauh.
Antum tidak akan mengerti.
Iko jam sibuk sih.
Santri pasti sedang banyak kegiatan.
Enggak, Syekh. Indah, Syekh, indah mau. Sudah cepat. Kumpulkan cepat. Kenapa?
abang enggak harus ntar gede
Abang gak kenapa-napa ya? Abang jangan sedih lagi.
Kita semua juga merasa.
Kehilangan ibu abang.
Ya kan, teman-teman?
Abang gak sedih kok.
Aku sudah kumpulkan lima, kau baru kumpulkan satu.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kau panggil semua kawan-kawan kumpul di aula sekarang.
Jangan pakai telat.
Emangnya ada apa sih, Bang?
Udah penting.
Pokoknya jangan sampai telat ya.
Ya udah kalau gitu saya nganterin galon dulu.
Kau kumpulkan kawan-kawan sekarang, berkumpul di aula.
Ya sekarang lah.
Masa tahun depan.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Di situ.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Panggilkan kawan-kawan semua berkumpul di aula. Sekarang yo.
Ingat, pakai baju koko.
Manusia itu memiliki cinta.
Menempatkan cinta kita terhadap Allah Subhanahu wa.
Kita perhatikan ini urutannya.
Yang pertama, pertama sekali sudah harus dan mesti kita berikan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Pergi ke aula.
Maaf Bapak Ustadz.
oh ya sudah
Saya juga, Pak Ustadz.
Langsung kembali lagi ya.
Diberikan pertama dan harus kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Cinta yang kedua, setelah cinta kita berikan kepada Allah Subhanahu wa.
Saya juga mau ke belakang juga, Pak Ustadz.
Saya juga mau ke toilet.
Langsung kembali kemari.
Iya, Pak Ustadz.
Saya juga, Pak Ustadz.
Sakit perut sebentar ya.
Ntar ke sini lagi, Pak.
Kamu berdua mau ke toilet juga?
Santri mau pada ke mana? Nah itu, Umi, saya.
Tiba satu demi satu izin dan izin itu sama. Ingin.
Ke toilet, akhirnya tinggal.
Gak mungkin kalau ke dapur. Tapi.
Apa mungkin mereka ke aula, Ustadz?
Begini saja, Lulu, Umi, saya permisi dulu, biar saya periksa.
Sehingga akhirnya kita tidak menduga-duga.
Permisi dulu Lulu. Umi, assalamualaikum.
Mati itu adalah nasihat.
Nasihat bagi kita semua yang masih hidup.
Bahwa semua yang bernyawa itu akan mati.
Hari ini kita doakan Ibu Linda.
Yang pernah membantu kita di sini semua.
Karena hanya dengan cara mendoakan kita bisa membantu.
Tidak ada cara lain.
Ana berinisiatif buat acara ini.
Untuk mendoakan Ibu Linda.
Karena bagaimanapun juga.
Ibu Linda adalah bagian.
Ini jam pelajaran, Farouk.
Ana buat ini karena.
Masih dalam suasana duka.
Karena itu Anda kefikiran.
Ustadz Zainal mungkin tidak kefikiran.
Karena ini adalah.
Timbul dari hati nurani.
Mohon maaf kalau saya mengganggu.
Nanti kalau sudah selesai.
Kembali belajar bersama saya ya.
Ustaz.
Ketemu di mana?
Abang pergi dulu ya.
Jangan sedih lagi.
Masa sedih-sedihan melulu?
Udah manis kan senyumnya?
Nanti kalau abang belum pulang.
Terus kalian mau keluar.
Jangan lupa kunci pintunya ya.
Jaga nih adik-adiknya.
Kalau lagi pada main.
Jangan sampai kenapa-napa ya.
yaudah abang pergi dulu ya
Assalamualaikum, Teh Lulu.
Neng teh punya sesuatu buat Teteh.
Karena kan selama ini teteh teh.
Yang selalu menjadi pelita hidup Neneng.
Teteh mau kan?
Media teh.
Sekarang mah rumah teh ada wafernya.
Iya, saya udah tahu kok Roma.
Ya udah, Neneng bukain mau kan?
Nih buat Teteh.
Makasih ya, Neng.
Coklatnya tebel dan enak banget.
Wafernya juga renyah.
Dan ukurannya juga pas.
Ini benar-benar terlalu enak.
Emang rumah wafer mah.
Memang terlalu enak.
Roma sekarang ada kemasan kalengnya.
Jadi lebih puas dan mewah.
Buat bulan puasa dan Lebaran.
Pas tuh buat makan sekeluarga.
Ya sok atuh Teh habisin lagi.
ini buat saya
Turun, turun, turun, turun.
Setoran dulu bentar ya.
Soalnya kita lagi ketat banget nih.
Serangan kita kurang terus lah.
Yaudah lah kalau gitu.
Lu mau ke mana?
Ke mana?
Gak ada nih gini, lepas nggak?
Eh, lu mau ke mana?
Maaf banget nih Lale.
Soalnya kata bos besar,
Lu harus ikut kita ke base camp.
Oh, lu berani sama gua sekarang gitu?
Enggak gitu lah.
Sampai jumpa.